Hati Rahmat, pengemudi angkot trayek tengah kota Surabaya, buatnya semakin berpikir keras.
Dalam sehari setelah dipotong biaya operasional, pendapatannya kurang dari Rp50.000. Dapatnya. Iya.
Nanti beli bensin ini 60, setoran 30. Ya kalau bisa ya dinaikin, tapi penumpangnya tambah.
Ada, nggak ikut dia kemahalan. Kalau ya ini standar 5.000, 5.000 anak sekolah 3.000.
Rahmat pun berharap angkot tetap diberikan akses untuk BBM bersubsidi. Di lain sisi, kami
Menemukan kendaraan yang umumnya terbeli oleh kalangan menengah ke atas justru mengisi BBM.
Bersubsidi. Dan ketika kami minta untuk konfirmasi, pengendara langsung meninggalkan.
Lokasi. Nggak mau ya? Ditolak, ditolak. Nggak mau diwawancara. Wacana kenaikan BBM memang terus menguat.
Organda, Organisasi Angkutan Darat, memberikan tanggapannya. Ya, artinya boleh naik, jangan terlalu.
Tinggi. Kalau bisa Rp1.000 saja, agar supaya yang ekonomi rendah ini.
Ya, yang artinya mereka yang tidak mampu ini agar cepat bisa menyelesaikan diri. Karena apa? Kita baru.
Belum baru, artinya masih diikuti oleh pandemi. Ya, masih banyak orang yang terpapar dengan
Pandemi, bisnis ini belum berjalan dengan baik. Organda menyatakan memahami wacana kebijakan.
Kenaikan BBM, namun juga meminta.
Pemerintah memberikan relaksasi untuk pengusaha transportasi dan angkutan setelah terdampak pandemi.
COVID-19. Wida Subianto, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.